Siapa yang bermain sini, bermain sana. Dan saya pikir Pak Airlangga, kita suka tidak suka,
Golkar jangan mau dipecah. Golkar jangan mau dimanfaatkan.
Dari sekarang sampai ke Munas.
Pasti akan ada yang berusaha memecah belah Golkar.
Tetapi dengan kehadiran di sini.
Ini dibuktikan bahwa senior Partai Golkar bersama kita.
Tadi Pak Luhut, Pak Aburizal Bakrie mengatakan.
Kalau kita bersatu, tidak ada yang bisa memecah Partai Golkar.
Dan kita adalah partai yang dalam pemilu legislatif menang 20, naik 20%.
102 per hari ini.
Tapi masih ada 2, 3 kursi, 4 kursi yang bersengketa masih dihitung.
Jadi mudah-mudahan kita bisa dapat.
Ini masih diperjuangkan oleh.